Enggak, aku nggak boleh berhenti sampai aku bisa ketemu.
Iya, emang siapa? Kamu itu siapa berani ngatur saya? Iya.
Ibu apa-apaan sih, Bu?
Ibu kan nggak perlu dorong Aida.
Lepaskan tangan kamu dari anak saya.
Apa yang sudah ibu lakukan terhadap anak saya?
Saya mengajarkan kepada anak Bapak supaya jangan kurang ajar sama anak.
Dan jangan jadi perempuan yang kegenitan sama saya.
Ibu kalau bicara jangan sembarangan ya.
Ibu ajarkan saja anak ibu sendiri.
Nggak perlu mengajar anak saya.
Ibu tahu apa yang dilakukan anak ibu kepada saya?
Dia sudah menyusahkan saya, menyusahkan Aida.
Untung dia tidak saya laporkan ke polisi.
Ah, udah, Pak.
Biar dia tahu.
Orang gak punya rasa malu.
Bisanya cuma menyusahkan keluarga orang saja.
Sudah berapa kali saya bilang,
Kamu jangan dekati Aida.
Kamu hanya laki-laki pembawa sial buat anak saya.
Kalau bukan anak kamu yang ngedeketin anak saya.
Saya nggak bakalan sudi deket-deket sama kamu.
Bu.
amal kita yang salah
Udah, Bu, kita pergi.
sabar pak sabar
Sabar, Pak, sabar.

Aksan, Aksan! Mestinya kamu nggak bawa ibu dulu. Kurang ajar banget sih bapaknya Aida itu marahin kamu. Mestinya ibu balas dia dulu.
Bu, wajar dong kalau bapaknya Aida itu marah.
Ibu juga dorong Aida sampai jatuh.

Aida itu baru operasi, Bu.
Kalau sampai kenapa-napa gimana?
Ibu juga nggak perlu kok bersikap kasar sama Aida.
Aksan, kok kamu belain Aida terus?
kamu lupa apa kalau dia itu tunangannya cukup jauh
Tunangannya cucu Bularas.
Sebenarnya kemarahan ibu sama Aida itu udah nggak beralasan, Bu.
Maksud kamu apa? Kamu masih bela dia?
Ya, bukan gitu, Bu.
Dia bilang Ibu Laras sudah memutuskan antara hubungan Aida dan Riza.
Jadi sekarang Aida itu bukan tunangannya cucu Bularas lagi.
Ya itu bukan urusan kita, Bu.
Yang penting sekarang ibu nggak perlu lagi bersikap kasar sama Aida.
Selama kamu nggak konsentrasi untuk balas dendam ayah kamu, ibu akan selalu bermasalah dengan Aida.
Pokoknya kamu konsentrasi untuk balas dendam, setelah itu kamu mikir yang lain.
Apa Aida sudah datang? Karena hari ini dia ada jadwal kontrol sama saya.
Tapi tadi Aida menelpon kalau dia membatalkan janji kontrol dengan dokter.
Padahal kan dia harus check up untuk mengetahui adanya keluhan atau tidak dari jantung barunya.
Selamat pagi, Pak Riza.
Kebetulan ketemu Bapak di sini. Saya mau bertanya tentang Aida, Pak.
Mengenai Aida, kenapa Aida?
Apa Bapak sudah ketemu dengan Aida hari ini?
Karena dia ada jadwal kontrol dengan saya, tapi dia batalkan, Pak.
Begini Dokter Panji, mungkin mulai hari ini Aida nggak akan berani lagi datang ke rumah sakit ini.
Ada apa, Pak?
Karena Oma telah memutuskan hubungan pertunangan saya dengan Aida.
Dan juga Oma nggak mau berhubungan dengan Aida lagi.
Ini semua dikarenakan Aida.
Dikarenakan sebuah masalah.
Ya berarti tugas dokter Panji di sini untuk menangani Aida sudah selesai.
Dan saya juga sangat senang karena Dokter Panji mau terus praktek di rumah sakit ini.
Oke, kalau gitu saya permisi dulu.
Ya, terima kasih. Silakan.
Tapi apa keadaan Aida baik-baik saja ya?
Kok aku jadi khawatir mikirin kondisi dia.
Jadi si Aida itu bukan cucu dari pacar lamanya nenek tua Laras itu.
Terus kemudian nenek tua Laras itu berusaha untuk mutusin tunangan antara Risa dan Aida.
Bularas marah sama Aida dan bapaknya. Karena Bularas pikir Aida dan bapaknya sudah menipu dia.
Sampai-sampai Bularas mau memutuskan hubungan keluarga Aida terhadap keluarga Bularas.
Tapi aku yakin kalau semua ini cuma salah paham, Bang.
Mau salah paham kek, bukan kek.
Itu bukan urusan kita.
Yang paling penting, satu penghalang kita sudah kita singkirkan tanpa kita bekerja keras.
Muka kamu itu ditekuk kayak gini.
Bang Aida itu sudah dipecat dari perusahaan.
Aku bakalan susah untuk ketemu sama Aida. Aku bakalan ngerasa kehilangan.
Alah, singkirkan jauh rasa kehilangan kamu itu.
Toh dia itu bukan siapa-siapanya kamu.
Dan juga kamu harus hilangkan itu rasa sentimentalnya kamu.
Biarkan saja dia.
Kamu harus kembali konsentrasi.
Sama tujuan utama kamu, yaitu merebut semua harta kekayaannya.
Ibu Laras itu yang paling penting.
Gara-gara nenek tua bangka itu.
Kamu kehilangan putri kamu yang kamu sayangi.
Gara-gara nenek tua bangka itu.
Surya mantan suami kamu itu punya kesempatan untuk menculik anak kamu.
Aku nggak boleh kehilangan.
Bisa bertemu.

Kenapa Surya bisa ada di sini?
Sampai nenek itu melihat dia.
Abang ini kenapa sih?
Iya, tapi ada apa? Udah nanti apa?
Jantungku sakit sekali.
Aku nggak boleh berhenti sampai aku bisa ketemu Nek.